Pertama-tama saya mengucapkan selamat ulang tahun Partai Gerindra yang ke-15.
Saya juga ingin menyampaikan selamat atas prestasi Partai Gerindra yang luar biasa.
Dan jika kerja keras dan didongkrak terus,
Partai Gerindra potensial menjadi yang teratas.
Dan elektabilitas Pak Prabowo juga potensial menjadi yang tertinggi.
Saya mengucapkan terima kasih dan apresiasi yang setinggi-tingginya.
Kepada Pak Prabowo dan Partai Gerindra.
Atas dukungannya kepada pemerintahan yang saya pimpin.
Dukungan Partai Gerindra sangat membantu pemerintah.
Dalam melakukan agenda-agenda besar bangsa.
Melanjutkan reformasi struktural dan reformasi birokrasi.
Melanjutkan hilirisasi komoditas sumber daya alam.
Serta memperbaiki ekosistem untuk UMKM.
Saya juga mengajak Partai Gerindra untuk terus menjaga persatuan dan kesatuan bangsa.
Meningkatkan kegotong royongan agar kita mampu menghadapi tantangan.
Dan memanfaatkan peluang-peluang yang ada.